Dan Jiwasraya optimis bisa membayar klaim nasabah atas polis produk JS Saving Plan yang telah jatuh tempo sejak tahun lalu.
Direktur Utama Jiwasraya menyatakan telah membentuk tim percepatan penyelesaian dan penyataan Jiwasraya.
Menurut Direktur Utama PT Asuransi Jiwasraya Heksana Trisasongko,
Mereka telah mempersiapkan dua cara yang dinilai bisa mengembalikan kestabilan finansial perusahaan.
Eksana menjelaskan mereka akan melakukan restrukturisasi atau perbaikan model bisnis Jiwasraya secara internal.
Yang melibatkan pemegang saham.
Selain itu, Hexana juga mengatakan akan melakukan holdingisasi dengan skema bertahap. Ingat ada.
Terbuka yang terlibat di situ. Jadi seperti yang sudah pernah kami sampaikan, artinya untuk penyelamatan Jiwasraya itu harus dilakukan restrukturisasi. Pertama, secara internal.
Perusahaan harus disehatkan modelnya agar ke depan itu memang bisnis modelnya sehat. Sekarang saya lebih bicara dengan mengenai bagaimana menyelesaikan ke depan, langkah-langkah apa. Jadi.